Kita nggak puas dong mainnya.
Aku mau main.
Kita main aja dah.
Baiklah para warga.
Dengan ini saya resmikan Taman Keluarga Bahagia ini.
Dan dibuka untuk.
Ini taman bermainnya aman kan nih Pak RT nih?
Tuh kok nanyanya gitu, Pak?
Soalnya taman ini bekas kuburan, Pak RT.
Emang taman bermainnya bekas kuburan.
Emang Pak Rete gak tahu apa?
Enggak tahu.
Kalau tahu mah saya nggak bikin di sini.
Biarin aja tuh kalau taman bermainnya bekas kuburan.
Kan biarpun taman ini bekas kuburan, pasti semua yang pernah dimakamin di sini.
Udah dipindahin ke tempat lain dengan cara baik baik.
Ya kan, Pak Rete?
Jadi memang dijamin taman ini aman lah.
Tidak ada yang aneh-aneh.
Apakah memang jenazah jenazahnya sudah dipindahkan dengan baik atau tidak gitu.
Eh, udah gini.
Daripada kita.
Mendingan gimana kalau semua mencoba wahana yang ada di sini.
Ya, kalau begitu biar Pak RT dulu yang cobain lah.
Saya yang membangun taman di sini.
Masa buat saya?
Ya buat.
Ali sama Rafa jangan rebutan mainannya.
Adam jangan mainan yang itu juga, Dam.
Ganti yang lain juga.
Naon sih Pak Rete?
Saya lagi ngasih tau anak-anak.
Beneran bekas kuburan gitu ya?
Iya, Pak Rete.
Katanya mah gitu.
Kenapa sih Pak Rete teh?
Pak de takut?
Ini pasti Pak Rete ribet lagi sama urusan hantu ya?
Masih takut sama hantu?
Saya nggak takut.
Takutnya sama Bu Ranti.
Tapi saya lebih serem atuh dari hantu.
Ali, Rafa, Adam. Eh, Adam, Ali, Rafa, kita main ini aja yuk.
Sana. Enggak ah, di dalam kan gelap. Habis itu pandang lagi. Enggak.
Kan seru, kita bisa main lebih lama.
Kayaknya asik tuh terowongannya.
Ya udah, aku duluan ya.
Di mana ada pocong?
Di situ, Mi, ada di terowongan.
Aku takut Mi, Rafa mau pulang aja.
Aduh, Bu Ranti.
Ini mah benar-benar salah saya.
Seharusnya sebelum taman ini dibangun.
Saya harus tahu silsilah sebelum taman ini apa.
Ternyata kan kuburan.
Secepatnya saya harus tutup taman bermain ini.
Eh, Pak Rete jangan ditutup.
Ini kan tamannya bagus, cantik.
Bisa dipakai buat main sama anak-anak.
Tadi si Rafa bilang bahwa ini ada pocongnya.
Pak Rete tuh jangan percaya gitu aja sama Rafa.
Siapa tahu dia teh halusinasi.
Dia itu kan suka ngeliat hal yang enggak enggak.
Pak Rete itu sebagai pemimpin warga harusnya jangan gampang percaya sama sebuah

Itu harus bisa membuat warga merasa aman supaya warga nggak.
Pak Rete takut pocong.
Takut ngayer kebobolan di sini.
Eh, Pak Rete pengen pipis.
Ya udah tuh sana sana. Ih.
Ih, kalau dia ngompol di sini.
Bau pesing.
Iya, Pak Rete.
kau balik lagi cepat cepat pak rete
WC-nya sebelah sana.
Gimana sih Pak Rete?
Assalamualaikum. Hei, ada orangnya nggak?
Permisi RT nih, kebelat, gantian dong.
Ada kunci nih.
Tuh kan, ada airnya.
Sayang, udahan yuk mainnya.
Besok lagi mainnya.
Aku mau di sini.
Enakan di sini.
Nah, banyak mainan daripada di rumah.
Bete nggak ada mainannya.
Ini udah malem.
Lihat mah udah sepi.
Emangnya kamu mau main sendirian di sini?
Gak apa-apa main sendirian.
Yang penting senang tuh.
Lihat tuh ada ayunan.
Ya udah, Ibu pulang ya.
Ibu nggak tahu loh kalau nanti ada yang muncul.
Di sini kan bekas kuburan.
Ibu-ibu, denger nih ya. Di taman.
Di taman bermain itu katanya sih yang sudah diresmikan sama PRT itu katanya banyak hantu pocongnya.
Gentayangan gitu ih.
Ah, saya emang gak percaya sama yang namanya gitu-gituan.
Eh, ibu-ibu jangan percaya sama hantu-hantuan.
Apalagi hantu pocong gentayangan di taman.
Emangnya euweuh gawe si pocong teh gak ada kerjaan apa dia?
Geus balanja weh.
Ih, Bu Ranti mah gak percaya.
Udah rame beritanya.
Makanya pada takut main di situ.
Lagian sih Pak RT, segala tanah bekas kuburan dijadiin taman bermain ya.
Jadinya kan pocong-pocong pada marah dan gentayangan di sana.
Ya emang Pak Rete tuh suka bikin rusuh si Pak Rete mah.
Naon teh teu dipikir.
Eh, Pak RT, belanja juga, Pak.
Ada apa ini pagi-pagi nih pada ngerumpiin begini?
Ada kangkung, ada wortel.
Lain, tadi nama saya disebut-sebut, ada apa ini ibu-ibu, ada apa?